Ada si kucing Doraemon, ada juga si ikan Nemo, dan masih banyak lagi karakter boneka lain.
Berbagai boneka rajut ini adalah buatan dua mahasiswi asal Asahan, Sumatera Utara.
Ya, di sela-sela waktu kuliah online, Nita dan Dinda memilih merajut boneka.
Keterampilan ini dipelajari secara otodidak dari media sosial.
Bukan hanya boneka, keduanya juga membuat tas rajut.
Ternyata kreativitas mereka ini bisa menghasilkan rupiah.
Boneka dan tas hasil rajutan tersebut kemudian dijual di media sosial.
Harganya bergantung pada tingkat kesulitan pembuatannya.
Boneka dan tas rajut ini dijual mulai Rp50.000 hingga Rp100.000.
Mulainya kalau belajarnya udah lama ya.
Tapi kalau mulai menekuninya ini semenjak masa pandemi.
Corona ini karena banyak waktu luang, jadi menghabiskan waktunya ini dengan hal-hal yang bermanfaat seperti merajut ini.
Kalau pemesanan itu bisa dari media sosial.
Sementara itu, warga perumahan Mutiara Citra Indihiang, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Punya cara lain untuk mengisi waktu senggang di sela-sela kegiatan work from home.
Memanfaatkan lahan kosong yang ada di perumahan mereka.
Aparatur sipil negara dan pekerja.
Sektor swasta ini memilih menanam daun bawang.
Meski termasuk kategori petani pemula,
Daun bawang hasil tanam warga ini tumbuh dengan lebat.
Awalnya karena lahan ini lahan tidur ya.
Istilahnya gambrung, banyak pohon liar dihuni sama binatang buas.
Jadi kita inisiatif untuk mengolah lahan menjadi lahan pertanian khususnya untuk bawang daun.
Daun bawang ini direncanakan dipanen untuk dijual ke pasar tradisional.
Warga menyebut hasil keuntungan penjualan akan disisihkan untuk membantu penanganan kasus COVID-19 di permukiman mereka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.